Lovers, di balik gaya hidup komunitas motor besar,
Tersimpan jiwa sosial yang tinggi.
Seperti yang dilakukan komunitas B Brothers.
Komunitas Moge ini memberikan santunan kepada anak yatim.
Di momentum Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah.
Komunitas motor besar B Brothers melakukan kegiatan sosial.
Dengan memberikan santunan kepada anak yatim.
Selain itu, B-Brothers juga memberikan edukasi berkendara yang baik dan benar.
Kapusdik Lantas Lemdiklat Polri.
Kombes Joni Hendra mengatakan melalui event ini,
Juga bertujuan untuk mengubah pandangan masyarakat.
Terkait komunitas motor besar yang selama ini dicap arogan.
By step ini bisa kita rubah. Kalaupun masih ada 1, 2, 3 orang itu telah mungkin oknum. Ini kita terus melakukan edukasi kepada mereka.
Motor besar itu hanya sarana hobi.
Selebihnya adalah kegiatan sosial, kegiatan kemasyarakatan.
Nah, kami dari Pemkot Tangsel tentu saja sangat mendukung.
Dan sangat berterima kasih.
Himbauan bagi seluruh komunitas motor besar di Indonesia.
Memiliki moge bukan untuk gagah-gagahan di jalan raya.
Melainkan untuk menjalin silaturahmi antar komunitas.